Para kolektor atau penagih jasa pinjaman online ini tidak berkutik saat kamar kosnya yang berada di Jalan Komplek Depak, Jalan Kedaung Kali Angke, Cengkareng, Jakarta Barat, digerebek petugas Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya pada Senin malam.
Saat digerebek, para penagih ini tengah memberikan pesan ancaman kepada para korbannya.
Terlihat dari pesan singkat yang tengah dikirim oleh salah satu penagih.
Menurut W, pemberian pesan ancaman diberikan ketika sang peminjam dana tak bisa membayar atau telat dalam pembayaran.
Jika berhasil, ia akan mendapatkan bagian dari uang yang dibayarkan oleh sang peminjam.
Wah, ini semua ya? Nagihnya gimana, baik atau enggak, itu kan menurut prinsip kita nagihnya baik.
Ya kalau maupun kita di legal, ya kalau kita nagihnya baik-baik, kita nagihnya sopan, ya kan nggak ada salahnya Pak, kita kerja di sini.
Dari hasil pemeriksaan sementara,
Empat aplikasi pinjaman online ini ilegal dan pernah digerebek polisi, namun ternyata berpindah kantor.
Kita melakukan penindakan pinjaman online ilegal ini ada di kos-kosan.
Jadi terbukti memang bahwa setelah melakukan penindakan beberapa waktu yang lalu.
Di kantor-kantor sudah mulai tutup, tapi mereka tetap melakukan kegiatannya di kos-kosan.
Temuan ini merupakan hasil pelaporan dari salah satu pengguna jasa pinjaman online.
Yang merasa dirugikan karena meminjam uang senilai 1 juta rupiah.
Namun mendapatkan tagihan dari pinjol melebihi 20 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.